DPP Partai Demokrat mengaku kondisi partainya tengah prihatin di tengah sakitnya mantan Ibu Negara Ibu Ani Yudhoyono.
SBY dan kedua putranya kini tengah fokus menjaga Ani Yudhoyono yang dirawat di Singapura.
Sekjen DPP Partai Demokrat Hinca Panjaitan meminta doa seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk kesembuhan Ani Yudhoyono yang tengah dirawat di National University Hospital Singapura sejak 5 Februari silam.
Kondisi ibu negara ke-6 ini stabil dan masih menjalani observasi.
Menurut Hinca, tim dokter kepresidenan terus berkoordinasi dengan dokter di Singapura.
Untuk urusan partai menjelang pemilu 2019, SBY telah mendelegasikan tugas kepartaian kepada jajaran petinggi DPP.
SBY juga memerintahkan DPP untuk membantu pemenangan Prabowo Sandi semaksimal mungkin.
Teman-teman, situasi di Partai Demokrat tentu memang kami prihatin karena Pak SBY tidak bisa langsung bersama-sama kami.
Saya sudah terus berkomunikasi dengan beliau, terakhir kemarin, dua kali terus.
Kegiatan partai jalan terus.
Kemarin sore jam 2 saya mengumpulkan semua ketua-ketua DPD seluruh Indonesia.
Datang di DPP, kami bicara lebih dari 2 jam tentang persiapan-persiapan dan taktis untuk 2 bulan ke depan ini.
Terutama bagaimana di dapil masing-masing dan saksi-saksi.
Dan ini semua administratif dan bisa saya kendalikan, bisa saya jalankan.
Dan Pak SBY minta saya untuk mengendalikan ini.
Dan kami jalankan semua dan ketua-ketua DPD sudah kembali ke daerah masing-masing mengkonsolidasikan ini semua dan jalan.